Selamat malam, kita sudah memasuki fase yang paling hangat dari pesta demokrasi pemilihan kepala daerah tahun 2018.
Salah satu daerah yang cukup menjadi sorotan nasional adalah Provinsi Jawa Barat.
Dengan jumlah pemilih yang hampir mencapai sepertiga pemilih nasional, pertarungan politik di daerah ini dinilai banyak pihak.
Sangat memungkinkan mempengaruhi konstelasi politik nasional jelang pemilu 2024.
Ada empat pasangan calon yang akan bertarung.
Sebelumnya kami sudah menggali motivasi dan visi serta misi dari sebagian kandidat seperti Deddy Mizwar, Ridwan Kamil, dan Anton Charliyan.
Kali ini kami hadirkan satu lagi calon dan kebetulan ini calon kejutan di kontes Pilkada Jawa Barat.
Calon gubernur yang diusung Partai Gerindra, PKS, dan PAN, Mayor Jenderal Purnawirawan Sudrajat.
Selamat malam, Pak Ajat.
Kang Ajat sekarang ya.
Ajat ya. Selamat malam Mas Indro. Ya. Kita.
Tidak, sudah cukup lama tidak mendengar Kang Ajat di apa namanya di media lah ya.
Di awal-awal 2000 kami wartawan-wartawan muda itu agak seneng juga ada tentara yang articulate.
Yang kalau ditanya banyak hal itu bisa menjawab, terutama masalah-masalah yang sensitif tentang pertahanan keamanan.
Dan itu kita selalu datangnya ke Pak Sudrajat waktu itu.
Setelah itu Kang Ajat jadi dubes di Cina.
Setelah itu kayaknya kita udah nggak pernah dengar lagi.
Tiba-tiba ada kejutan dan ini benar-benar mengejutkan.
Bukan hanya maju, tapi majunya menggantikan orang yang sebelumnya sudah dicalonkan oleh koalisi Gerindra, PKS, dan PAN.
Gimana ceritanya itu, Kang Ajat, bisa seperti itu?
Jadi sebetulnya setelah saya jadi duta besar di China tahun 2010 saya kembali.
Saya sudah tidak berkarir lagi dan saya sudah tidak ingin berkarir lagi.
Saya katakan ya udah, gaji jenderal kan nggak cukup.
Jadi pensiunnya nggak cukup.
Jadi saya berusaha untuk mencari.
Hidup sendiri dan kebetulan pada waktu itu saya sudah lama kerjasama dengan Susi.
Saya Susi, begitu Susi jadi menteri, Pak ini tolong perusahaan dipegang.
Ya sudah saya bilang saya pegang.
Sekarang menjabat sebagai CEO maskapai penerbangan Susi Air. Masih, sekarang saya masih CEO
Sebelumnya jadi komisaris.
Nah, itu gimana ceritanya terus tiba-tiba?
Dalam perjalanan itu kami tahu Kang Ajat sempat masuk ke ormas.
Yang kemudian tiba-tiba menjadi partai politik.
Ormas Nasdem kemudian jadi Partai Nasdem.
Ketika jadi ormas gabung?
Saya waktu jadi ormas saya gabung.
Dan saya bahkan diminta untuk menjadi pimpinan di Jawa Barat.
Tetapi begitu saya mengatakan ormas, kalau selama jadi ormas ya.
Karena tujuannya adalah untuk menyungusung, mempromosikan moral politik.
Wah, enak, bagus sekali.
Dan waktu itu janjinya mau jadi partai kak? Enggak.
Oke, kalau nggak jadi partai saya akan terus.
Jadi kalau dari awal dibilang akan jadi partai nggak akan maju?
Jadi pada waktu awalnya itu memang ormas.
Jadi itu disebutnya melting pot.
Melting pot berarti setiap orang dari partai mana saja duduk di situ.
Membangun suatu ormas yang betul-betul bisa meninggikan moral politik bangsa.
Nah, di tengah perjalanan menjadi partai ya saya mundur.
Dan saya mundur tidak sendirian dengan Hamengkubuwono Sultan.
Di situ ada Rusriningsih dan segala macam teman-teman yang lainnya.
Ya, mereka yang tidak sepaham ya mundur.
Saya kira itu sejarahnya.
Bukan karena nggak dapat bagian di partainya.
Saya memang tidak ingin masuk partai.
Kang Ajat ini kan dulu di desk Menko Polkam dan kemudian di Dewan Pertahanan atau Ketahanan?
Saya Dirjen Strategi Pertahanan.
Itu kan sebenarnya kan ngomongnya bolak balik soal politik.
Logikanya begini, kalau misalnya waktu itu di zaman Orde Baru, siapa pun jenderal yang biasa tampil di TV.
Misalnya dan lain sebagainya itu punya kecenderungan masuk politik.
Kenapa kemudian kayaknya nggak tertarik untuk masuk politik praktis setelah pulang dari Cina 2009?
Saya dilahirkan di TNI.
Saya mempunyai awal pendidikan dan pembentukan bahwa saya adalah berdiri di atas semua golongan.
Tapi kan TNI dulu punya dwi fungsi.
tetapi mereka sebetulnya dalam konteks di atas semua golongan dalam dwi fungsi abri
dalam mereka mempromosikan sebaik baiknya untuk berdiri di atas semua golongan
dalam mereka sebetulnya dalam konteks di atas semua golongan dalam dwi fungsi abri dalam mereka mempromosikan sebaik baiknya untuk berdiri di atas semua golongan

Karena pada waktu itu ada suatu konflik kepentingan yang tidak bisa diatur.
Akhirnya TNI pada waktu itu harus bagian daripada pembangunan negara.
Karena sejarah TNI pada waktu itu, kenapa ada TNI?
Negara ini dulu diproklamasikan adalah oleh rakyat-rakyat yang berjuang.
Nah, rakyat yang berjuang itu ada yang setelah menjadi negara.
Rakyat-rakyat itu ada yang menjadi TNI, ada yang tidak menjadi TNI, ada yang menjadi dokter, tapi mereka rakyat berjuang.
Sehingga pada perjalanan bangsa ini.
sehingga pada perjalanan bangsa indonesia
Dianggap sebagai elemen.
Persis.
Pembangunan bangsa ini. Sehingga di situ diklaim.
Sebagai sehingga pada waktu itu.
Tentu ada suatu suasana.
Suasana kebatinan yang berbeda.
Pada saat G30S terjadi. Sehingga
TNI pada waktu itu yang.
Membersihkan komunis. Sehingga dia juga.
Bertanggung jawab untuk membangun ini dan.
Awalnya adalah menjaga supaya.
Negara ini bersih dari komunis.
Dan memelihara stabil.
Lepas dari bahwa nanti kita bisa.
Dispute panjang soal dwi fungsi ABRI.
Tapi pertanyaannya adalah dengan.
Konteks seperti itu, kenapa seorang
Mayor Jenderal Purnawirawan.
Sudrajat tidak memilih jalan.
Saya katakan pada
Waktu itu saya tidak memilih jalan politik.
Saya katakan saya tidak mau lagi berkarir.
Pengalaman saya pada waktu masuk Nasdem.
Ormas Nasben, saya melihat.
Ini sahwat politiknya terlalu.
Besar karena begitu Anda.
Masuk dalam safat politik.
Dan mengklaim sebagai salah satu.
Partai dan golongan. Seolah Anda.
Jadi golongan lain lah bukan golongan Anda.
Jadi itu bertentangan dengan naluri saya.
Konteksnya begini, apa pun itu.
Kebetulan memang Nasdem kan, tapi kan ada.
Juga Demokrat Pak SBY, Pak SBY dekat dengan.
Pak Sudrajat, kenapa?
Kok diajak apa enggak waktu Pak SBY?
Bangun Demokrat. Oh, saya sempat diajak, bahkan ditawari.
Untuk jadi sekjen, tapi saya katakan tidak, Pak.
Saya akan membawa.
Kemurnian daripada kenetralitas TNI.
Kecuali kalau kita memang masuk di sana.
Dengan perjuangan yang tersendiri. Tetapi.
Saya katakan selama kita.
Membangun negara kesatuan Republik Indonesia.
yang berdasarkan pancasila dan undang undang dasar empat puluh lima
Itu yang harus kita kawal seterusnya.
Contohnya sekarang begitu.
Dia masuk politik, maka.
pandangan terhadap undang undang dasar empat puluh lima
Pun menjadi berbeda pada saat pada waktu kita.
Di TNI. Sehingga kita melihat.
Ada suatu ketimpangan-ketimpangan.
Seperti sekarang apa yang terjadi.
Saya bertanya, apakah demokratisasi?
Yang ada di Indonesia ini.
Sesuai dengan Pancasila atau tidak.
Banyak kebanyakan orang mengatakan.
Demokrasi yang kita alami sekarang.
Tidak sesuai dengan Pancasila.
Nah, saya kira ini jauh harus kita.
Bisa bicarakan lagi. Nah, di sinilah saya kira.
Manakala kamu atau kita masuk dalam
Golongan partai. Dia sudah.
Mementingkan kepentingan golongannya.
Dan itu perjuangannya. Kalau perjuangannya.
Murni untuk rakyat Indonesia nggak apa-apa.
Tapi Tapi bukannya semua partai cerita soal.
Sekarang itu hanya menjadi bungkus.
Sisanya they make business.
Nah, ini yang saya sedih.
Hal yang sama juga terjadi dengan Gerindra, P3 dan PAN dan PKS.
Saya tidak tahu, tetapi yang saya lihat.
Saya diangkat, kenapa saya diminta oleh Gerindra?
Dan saya mau.
Karena saya katakan Gerindra pada kasus seperti saya.
Gerindra adalah bukan kendaraan politik.
Dia adalah talent scouter.
Dia mencari orang yang terbaik untuk diangkat.
Dan didudukkan menjadi pemimpin.
Atau dipromosikan menjadi pemimpin.
So dia bukan kendaraan politik, dia betul-betul.
Jadi memang tugas partai itu adalah.
Dia membuat suatu partai.
Yang selanjutnya dia mencari warga negara yang terbaik.
Untuk didudukan menjadi pemimpin.
Untuk mengawal bangsa ini.
Kang Ajat, sebelum jauh ke sana ya.
Tadi saya sebenarnya mau cari bridging aja.
Untuk mengatakan kenapa kemudian.
Yang tadinya menolak politik.
Dan seolah olah tuh politik nggak banget lah sama saya gitu.
Bukan bidang saya dan lain sebagainya.
Kenapa pada tahun 2017 kemarin ya?
Memutuskan ya udah deh.
Saya merasa terpanggil.
Pada saat Pak Prabowo tanggal 5 Oktober telepon saya.
Kang Ajat tidak concern tentang Jawa Barat.

Kita belum menemukan calon pemimpin yang terbaik.
Loh, kenapa Mas Bowo?
Saya melihat Akang adalah orang yang tepat saya angkat.
Saya usung untuk bisa dijadikan calon gubernur.
Cerita banyak, akhirnya mantap.
Kita harus menyelamatkan negara ini.
Dengan dekadensi yang ada sekarang.
Perlu ada perusahaan-perusahaan dan kepemimpinan yang tegas.
Dan yang betul-betul tahu tentang pembangunan bangsa ini.
Pak Prabowo dan Kang Ajat selain sama-sama tentara itu hubungannya gimana?
Di Akabri kita sama-sama.
Bahkan saya tingkat 3 dia masuk.
Maaf, di sana dulu ada perpeloncoan istilahnya yang melonco saya itu ya.
Dan saya tahu dia karakternya.
Selama di militer juga kita sering berkomunikasi.
Kebetulan dia di Kopassus, saya di Kostrad.
Dan pada level-level kolonel kita sering berinteraksi.
Berbicara tentang bangsa dan negara ini.
Jadi pada saat kita letnan kolonel, kolonel.
Saya, Bambang Yudhoyono, Agus Wijoyo, Agus Wiradikusuma, Jaja Suparman.
Semua kita sering berinteraksi.
The young officers yang memikirkan, bahkan kita banyak mengkritik Orde Baru.

Bagaimana sebetulnya negara ini harus dibangun.
Sesuai dengan norma norma demokrasi yang benar.
Karena kita juga punya preference.
Punya referensi di mana kita pernah dididik di Amerika Serikat, di Eropa.
Bahkan ada yang sempat ke Timur Tengah.
Jadi referensi tentang faham-faham demokrasi.
Dan bagaimana tentara harus ditempatkan dalam negara demokrasi.
Hubungannya itu baik, baik sekali atau biasa-biasa saja?
Karena kan begini.
Jawa Barat ini kan bukan.
Bukan barang kebanyakan.
kita harus dibanyakan gitu ya dalam tanda kutipnya
Ini adalah pertarungan apa namanya main battlefield lah di 2018.
Tanpa mengecilkan daerah daerah lain.
Melihat jumlah potensi jumlah pemilih yang cukup banyak, apa namanya?
Potensi daerah dan lain sebagainya.
Maka Jawa Barat adalah.
Wilayah yang tidak boleh dianggap enteng oleh semua partai politik sesungguhnya.
Nah, bagaimana kemudian seorang Sudrajat yang ya hubungannya.
Apa hanya gara-gara pernah dipelonco?
Terus ketemu bareng-bareng letkol kolonel ngobrol-ngobrol.
Dalam rangka menegakkan negara kesatuan Republik Indonesia.
Dalam rangka mengatur sendi-sendi dan instrumen-instrumen kenegaraan yang terbaik.
Saya satu visi dengan beliau dan saya katakan.
Titip Jawa Barat, maaf, jangan sampai jadi ekstrim kanan.
Saya katakan, I got it, I take it. Gitu.
Nah, saya katakan makanya Jawa Barat jangan sampai menjadi ekstrim kanan maksudnya.
Jawa Barat harus menjadi bagian yang terbaik, terdepan di provinsi di Indonesia.
Dari semua 47 juta orang di Jawa Barat.
Betul-betul tanda petik.
Untuk bobot negara itu Jawa Barat akan menjadi contoh.
Contoh pembangunan ekonomi, terutama sosial politik.
Maka Jawa Barat harus menjadi contoh.
Dan betul-betul tegaknya negara kesatuan Republik Indonesia.
Banyak yang mengatakan bahwa.
Kang Pak Haji Deddy Miswar itu.
In the end ujungnya kayaknya nggak satu visi sama Prabowo.
Soal 2018 bahkan lebih jauh soal 2019.
Apakah ini hanya semata-mata pragmatisme aja?
Orang yang bisa memangku kepentingan.
Prabowo Gerindra di 2019 lah yang kemudian ditunjuk untuk Jawa Barat.
Kepariwisataan menjadi salah satu.
Yang perlu dikembangkan lebih jauh.
Khususnya di Jawa Barat.
Yang di mana objek wisatanya sangat banyak.
Tapi belum ditentukan sebagai destinasi.
Dan sementara kita lihat dari empat.
Bidang penghasil devisa negara.
Dan serapan tenaga kerja.
Secara signifikan pariwisata tadi meningkat.
Dibandingkan tiga teratas yang cenderung menurun.
Migas, batubara, kelapa sawit kan cenderung terjun bebas.
Itu harapan yang paling besar dan bisa dilakukan.
yang paling besar dan memungkinkan

Kenapa tidak berkembang pariwisata? Karena infrastruktur atau konektivitas.
Hasil survei mengatakan Jawa Barat itu isunya ekonomi, Mas.
Besar masalahnya itu semua ekonomi.
Infrastruktur, dua daya beli masyarakat, harga sembako, dan lapangan pekerjaan.
Jadi kalau Jawa Barat ingin maju luar biasa.
Saya banyak gagasan terhadap isu ekonomi ini kira-kira.
Jangan lupa juga saya akan berbicara.
Yang paling harus mendapatkan perhatian itu.
Kebetulan saya di Komisi 1 bahwa Indonesia itu adalah ranking ketiga.
Dalam hal intoleransi. Itu kata PBB ya, kata PBB.
Dan kemudian setelah dibuka di Indonesia di mana.
Satu di Papua, keduanya di Jawa Barat.
Sebelum ini kan sudah ada nama lain yang kemudian akhirnya pecah kongsi di tengah jalan.
Waktu Gerindra memilih nama itu.
Deddy Mizwar kita sebut saja begitu.
Kang Aceh juga pasti dengar kan itu kan?
Saya monitor dari jauh.
Dan saya all of sudden.
Sangat sangat mendadak pada 5 Oktober Pak Prabowo telepon saya.
Dan itulah mulai terjadi.
Kita dialog sampai satu bulan, bahkan saya minta waktu satu bulan.
Untuk betul-betul saya menggali apa sih visi beliau.
Visi Partai Gerindra dan nanti kalau gabung dengan PKS dan PAN.
Apa platform tiga partai itu terhadap Jawa Barat dan terhadap nasional.
Saya Selama satu bulan. Selama satu bulan, prosesnya satu bulan.
Dan saya juga di canvassing.
Maksud saya Partai Gerindra juga tidak sembarangan.
Saya disandingkan dengan lima kandidat lainnya.
Dan di situ akhirnya saya diminta oleh Partai Gerindra bahwa.
Saya yang paling eligible menurut Partai Gerindra.
Untuk bisa dicalonkan jadi gubernur Jawa Barat.
Selain Kang Ajat ada lima yang lain juga.
Ada lima yang lain.
Jadi ini nggak hanya semata-mata.
Poin karena saya teman. Enggak.
Atau misalnya udah frustasi kita lihat siapa yang Jawa Barat.
Jawa Barat ajat aja gitu.
Gerindra menghormati proses.
Bahkan banyak bekas dirjen.
Banyak bekas duta besar.
Banyak bekas jenderal.
Dari mana-mana ditawarin, ada yang mau, ada yang enggak.
Tapi yang mau akhirnya diproses.
Melalui mulai istilahnya canvassing.
Banyak yang mengatakan bahwa.
Kang Pak Haji Deddy Miswar itu.
In the end, ujungnya kayaknya nggak satu.
kayaknya gak satu visi sama prabowo
Soal 2018 bahkan lebih jauh soal 2019.
Apakah ini hanya semata-mata pragmatisme aja?
Orang yang bisa memangku kepentingan.
Prabowo Gerindra di 2019 lah yang kemudian ditunjuk untuk Jawa Barat.
Saya kira semua orang.
Semua partai politik.
Memang melihat Jawa Barat ini sangat penting.
Tentu kalau masalah.
Deddy Miswar itu masalah partai.
Tentu ada suatu nilai-nilai tertentu.
Yang memang dinilai oleh Gerindra dan PKS.
Juga bukan Kang Ajat lebih banyak uang.
Ini menjadi apa namanya?
Fenomena yang seperti telanjang di publik.
Bagaimana calon-calon yang baik incumbent maupun.
Apa namanya, bukan itu terus tiba-tiba.
Bicara soal uang.
Dan kemudian seperti.
Menebar cantrang di laut Indonesia, KPK.
Dengan sangat mudah menarik orang-orang seperti itu hari-hari ini.
Bukan Kang Ajat lebih banyak uang.
Jadi milih Ajat deh karena duitnya lebih banyak. Enggak.
mahar dan lain lain
Saya pensiunan jenderal.
Saya walaupun saya kerja.
Saya dalam keadaan yang nyaman sekarang.
Dengan pekerjaan saya.
Saya tidak punya beban.
Anak saya sudah dewasa semua.
Saya punya freedom untuk pergi ke mana saja.
Saya ngatur diri saya sendiri.
Saya dalam situasi yang sangat comfortable.
Tetapi pada konteks ini.
Kalau dikatakan apakah milih saya karena saya punya uang.
Salah satu syarat.
Pada waktu Pak Prabowo minta kepada saya bersedia atau tidak.
Kalau ini suatu panggilan.
Saya katakan, oke Mas, jangan dipikirkan.
Kalau soal logistik memang.
Untuk gubernur di mana-mana saya pernah ngomong.
Nyatanya KPUD Jawa Barat.
Menganggarkan 473 miliar.
Saya kira mendekati itu yang katakan Pak Prabowo.
Kalau andai kata uang pun saya tidak akan saya wakafkan untuk itu.
Saya bilang ini untuk keluarga saya.
Dari mana saya bukan pengusaha yang cukup bisa membiayai ini.
Pak Prabowo mengatakan, "Mas, nanti kalau"
Masalah dana kita iuran.
Kita usahakan rame-rame dengan koalisi.
Maka itulah saya katakan, inilah yang sebetulnya.
Partai politik yang benar.
Dia bukan kendaraan politik.
Di mana kalau orang numpang harus bayar gitu kan.
Saya kira ini yang paling benar.
Dan saya lihat ini adalah contoh yang baik di Indonesia.
Kalau kita ingin menjadi bangsa yang maju.
Maka fungsi partai itu adalah mencari warga negara yang terbaik.
Untuk didudukan menjadi pemimpin.
Sehingga dia langsung bertanggung jawab.
Bahwa negara ini akan maju dipimpin oleh seseorang yang diangkat.
Walaupun pada akhirnya nanti orang-orang bisa beramai-ramai.
Tidak kerja politik dan lain sebagainya.
Selama dia punya.
Ya kan kita tidak bisa menutup kemungkinan bahwa permainan uang itu menjadi.
Apa namanya, menjadi.
Permainan utama gitu kan.
Tapi oke lah kita.
Kita bicara sekarang soal Jawa Barat.
Kang Ajat ini orang Jawa Barat.
Saya lahir di Balikpapan.
Bapak saya dari Sumedang, ibu saya dari Cianjur.
Mereka mengembara ke Balikpapan tahun.
Dan saya dilahirkan di sana.
Jadi saya dari Balikpapan umur 5 tahun.
Bapak saya pindah ke Bandung.
Saya dititipkan sama kakek saya di Cimalaka.
Saya 2 tahun tinggal di Cimalaka.
Setelah bapak saya dapat pekerjaan di Bandung, saya dibawa ke Bandung.
So I'm grown up di Bandung sampai SMA.
Sampai STM waktu itu saya ngambil STM.
Saya melamar Akabri dan saya lulus.
Itulah sejarah singkat saya di Jawa Barat.
Jadi masa kecil saya sampai saya SMA.
Saya ada di Bandung dan Cimalaka Sumedang.
Oke, tapi apakah seberapa
Sudrajat bicara soal Jawa Barat.
Bukan ini semata-mata.
Kan kita lihat prosesnya juga bukan proses yang.
Biasa. Kalau dari awal.
Kang Ajat itu niatan jadi gubernur.
Karena sudah melihat ini nggak beres, itu nggak beres di Jawa Barat.
Atau sejak awal sudah melihat ketidakberesan?
Dan harus dibenahi itu, tapi.
Nggak punya keinginan untuk maju juga sampai kemudian datang Prabowo.
Tahun 2004 saya pernah dilamar untuk jadi gubernur. Oke. 2004.
Ada koalisi waktu itu. Ada koalisi waktu itu.
Anda bilang daripada itu disetoran mendingan ditabung.
Jadi sebetulnya concern saya terhadap Jawa Barat ya.
Sampai sekarang saya concern. Tetapi.
Bagi saya mungkin untuk menuju.
Jadi gubernur Jawa Barat itu yang susah.
Karena begitu harus keterlibatan.
Politik yang begitu besar.
Dana yang begitu besar.
Tim yang begitu besar.
Waktu yang harus dihabiskan begitu besar.
Perjuangan yang begitu jauh.
Jadi memang perjalanan masih jauh.
Itulah yang membuat handicap saya untuk saya tidak bisa.
Kalau di zaman dulu mungkin.
Saya punya pengalaman mayor jenderal.
Saya dinilai baik, punya kemampuan, punya ilmu.
Pemerintah langsung menunjuk.
Oke, pada waktu itu Golkar.
Anda pantas jadi gubernur.
Langsung didudukan, diatur di DPR, jadi.
Itu di Orde Baru ya, di era Orde Baru.
sekarang udah gak bisa kayak gitu
Ya, tapi pertanyaannya.
Seberapa concern sih?
Bukannya Kang Ajat itu lebih banyak pada akhirnya setelah lulus Akabri.
Lebih banyak keluar negeri malah.
By profesi saya ini adalah.
Maaf, punya keahlian di bidang pertahanan.
Saya sekolah, saya dialamkan di situ.
Saya juga mempunyai ilmu-ilmu yang mendalami tentang masalah pertahanan.
Bahkan terakhir saya menjadi Dirjen Strategi Pertahanan.
Saya adalah bidan daripada Undang-Undang TNI.
Setelah reformasi pada waktu itu.
Dan saya mungkin lebih fit.
Kalau saya di pengalaman saya.
Menjadi mungkin di bidang keluar negerian.
Dan bidang pertahanan.
Tetapi saya juga punya latar belakang tentang public policy.
Yaitu pemerintahan.

Kurang lebih birokrasi dan pemerintahan.
Saya melihat.
Saya sering mendampingi pemerintah nasional.
Saya menilai masalah-masalah ekonomi, masalah sosial dan segala macam.
Juga masalah leadership.
Dan itu saya kira konten itu sudah cukup.
Dan saya membuat saya confidence kalau saya jadi gubernur.
Saya tahu saya harus bagaimana.
Nah, inilah saya kira implikasi kenapa saya menganggap bahwa.
Pak Prabowo menilai saya adalah eligible.
Untuk menjadi gubernur, diangkat jadi gubernur.
Karena saya memang mengambil public administration.
Dan di mana pada waktu saya selesai mengambil Master of Public Administration.
Itu saya mengatakan setiap bupati dan wali kota di Indonesia harus ngambil kursus ini.
Supaya betul-betul tahu apa yang harus diperbuat untuk memimpin daerahnya.
Karena di situ elemen-elemen pemerintahan sipil itu ada di situ semua.
Saya nggak yakin semua bupati paham tentang how to govern and to manage the public.
Hasil survei, walaupun sekali lagi kita bicara.
Bisa berdebat satu episode bicara soal apa namanya, soal survei.
Tapi nilai popularitas pasangan Ajat Saihu ini masih tertinggal dibandingkan pasangan lain.
Kang Ajat itu punya kemampuan, punya skill, apa namanya, compact of skill gitu ya.
Paketnya oke, tapi bicara soal Jawa Baratnya nggak menyatu dengan mereka begitu.
Apakah itu cukup untuk menjadikan Anda sebagai gubernur?
Saya dilengkapi sebagai seorang insinyur.
Saya mengetahui alat-alat apa saja dan bagaimana menggunakan alat ini.
Nah, objeknya adalah mesin, objeknya adalah public policy.
Yang kedua adalah kepemimpinan, leadership itu sangat penting.
Selama saya 30 tahun, 4 tahun menjadi TNI di birokrat.
Saya punya dasar-dasar kepemimpinan yang saya yakin saya bisa memimpin.
Yang terakhir saya kira yang harus dilihat adalah kalau tentang Jawa Barat.
Saya sudah mulai belajar sejak dulu. Apa isi Jawa Barat?
Apa concern Jawa Barat dan Jawa Barat harus diapakan? Banyak isu-isu.
Ya mungkin akan nanti saya ucapkan atau saya jelaskan dalam kampanye atau mungkin dalam debat.
Ataupun mungkin dalam diskusi-diskusi yang lebih dalam.
Jadi masih banyak isu-isu di Jawa Barat, semua sama.
Isu kemiskinan, isu pendidikan, isu ketimpangan, isu pendapatan per kapita, semua ada.
Dan masalahnya sekarang bagaimana meningkatkan dan to solve the problem.
Menyelesaikan problem-problem yang ada di Jawa Barat.
Nah, yang paling penting adalah bagaimana membawa masyarakat Jawa Barat.
Ada suatu kesadaran bahwa membangun Jawa Barat tidak bisa hanya oleh gubernur dan bupati wali kota.
Masyarakat harus disadarkan.
Masyarakat akan sadar, akan mau mengikuti program program pemerintah kalau pemerintahnya bersih.
Kalau pemerintahnya tidak bohong, kalau pemerintahnya konsekuen, kalau pemerintahnya memang berjuang untuk rakyat.
Saya kira dua elemen ini sangat penting.
Bagi saya, saya katakan dalam waktu dekat.
Saya bisa mempelajari persoalan-persoalan Jawa Barat yang ada.
Insya Allah kalau saya kebetulan pasangan nomor 3 bersama Saihu.
Insya Allah saya akan bisa memimpin Jawa Barat.
Saya mengharapkan kepada rakyat Jawa Barat bahwa pilihlah calon-calon yang betul-betul Anda kenal.
Anda ketahui dari bobotnya, dari intelektualnya, track recordnya itu sangat penting.
Oke. Tapi begini Kang, masalah soal ke apa namanya?
Pengenalan, mengenal calon dan lain sebagainya.
Orang bilang bahwa Jawa Barat itu simple kok, yang sering mereka lihat.
Dan ada kalau calonnya datang, mereka akan pilih itu katanya. Persis.
Nah, hasil survei, walaupun sekali lagi kita bisa berdebat satu episode bicara soal apa namanya soal survei.
Tapi nilai popularitas.
Pasangan Ajat Saihu ini masih tertinggal dibandingkan pasangan lain.
Kita menyadari bersama Saihu karena dalam konteks popularitas.
Anda tadi mengatakan bahwa tidak mengenal, tidak sayang, tidak mengenal maka tidak akan milih.
Itu persis sekali.
Tetapi sejauh mana dia mengenal?
Apakah dia mengenal karena sering di TV?
Apakah dia mengenal seorang seniman?
Apakah dia mengenal seorang wali kota?
Tapi mungkin sekarang setelah diumumkan oleh KPU dia mengenal Sudrajat sekarang adalah paslon nomor 3 gitu kan sama Sehu.
Nah, dari sini dia akan mencari siapa Sudrajat.
Memang ini jadi kewajiban saya untuk selalu bekerja lebih keras daripada yang sudah punya kecepatan awal.
Untuk bisa bersosialisasi diri dengan masyarakat, ketemu di pasar, ketemu di mana, sehingga saya mengenalkan diri.
Bahkan tentu saya punya platform.
Partai Gerindra, Partai PAN.
Dan PKS sekarang saya didukung.
P3-nya Ian Farid dan plus PBB.
Mereka akan menjadi
Mesin politik, akan menjadi.
Berita tentang calonnya.
Saya kira ini sangat efektif.
Jawa Barat ini kan unik. Orang bilang.
Jawa Barat tuh orang Sunda, ternyata bukan hanya.
Orang Sunda di dalamnya, ada orang Betawi.
Ada Pariangannya, ada juga.
Apa namanya, bekas.
Keresidenan Cirebon yang apa.
Berbeda-beda satu sama lain.
Apa yang dilakukan untuk itu?
Begini, orang Jawa Barat itu kan.
Pemimpinnya itu ada lima syarat.
Satu adalah Nyunda.
Dua nyantri, tiga nyakola.
Bahasa Sunda semua tuh.
Nyunda not necessarily orang Sunda.
Tidak harus orang Sunda, tetapi orang yang paham.
Tentang budaya Sunda.
Nilai-nilai kesundaan. Karena Jawa Barat ini 73.
Bahkan banyak orang Cirebon bisa bahasa Sunda.
Orang Bekasi bisa salah sudah.
Ini nilai. Yang kedua adalah nyantri.
Oleh Islam. Ya maaf cakap.
Orang orang Jawa Barat itu.
Sehingga disebutnya nyantri.
Diharapkan orang-orang yang jebolan pesantren gitu.
Padahal maksudnya bukan, tapi mereka.
Betul-betul yang orang yang tawadu. Orang yang tawadu.
Yang ketiga adalah Nyakola.
Sekolah mean dia harus sekolah, dia harus pintar.
Yang ketiga dia nyantika.
Yang tiga, dia harus punya pengalaman, dia harus mengalami pemimpin.
Dia bisa jadi birokrat, bisa jadi profesional.
Tapi dia nyantika.
Yang terakhir satria, jujur, adil.
Itu yang dia mintakan.
Jauh dari korupsi.
Saya kira itu yang diharapkan. Jadi lima syarat itu.
Nah, Pak Prabowo melihat itu.
Setelah canvassing, saya fit in.
Nah, yang kedua sekarang tinggal satu memang, Mas, saya bilang.
Saya pernah dulu kenal Jawa Barat dan Jawa Barat kenal saya pada tahun 2000-an.
Sekarang mungkin generasi yang sekarang di bawah umur 35 tahun.
Mereka nggak mengenal saya.
Tapi di atas 30 tahun insya Allah.
Dua saya metodenya. Begitu saya masuk.
Yang 35 tahun ke atas mengenal saya dia.
Dia kenalkan kepada adik-adiknya.
Yang kedua, generasi.
Milenial yang Anda katakan.
Yang banyak orang sebutkan adalah generasi now.
Itu memang belum saya sentuh.
Saya tidak fit in kepada mereka karena.
Saya sudah senior, tetapi saya akan menjadi.
Banyak tantangan-tantangan generasi milenial ke depan.
Saya sedang berkomunikasi dengan mereka.
Kepada tantangan ke depan. Karena tantangan milenial.
Bukan tantangan Jawa Barat.
Bukan tantangan Cirebon dan Bekasi.
Bukan antara Bandung dan Jawa Tengah.
Tetapi tantangannya adalah Jawa Barat, Indonesia.
Dan Amerika Serikat, Malaysia, Singapura.
Itulah tantangan generasi milenial.
Makanya mereka akan saya bawa.
Akan saya bangunkan awareness dia, kesadaran mereka.
Berkompetisi, siap untuk menjadi.
Insan-insan yang betul-betul produktif.
Berbagi tugas dengan.
Yang pertama dulu.
Dapat belum chemistry-nya sama?
Ini kan seperti kawin yang.
Ini calonnya.
Jadi ini memang blessing ya.
Jadi ini kan matchmaking udah malah.
Kalau kawinnya kawin ketemu gede gitu kan.
Kalau kawan ketemu gede.
Saya pelajari, begitu saya dicalonkan, siapa sih calon saya?
Wakilnya. Itu Saihu masih jauh.
Saya pelajari dua-duanya.
Kemungkinannya. Ibu Neti Haryawan saya pelajari.
Saya khusus saya pelajari.
Begitu muncul keputusan PKS.
Pak Saihu, oke saya buka.
Lagi, Pak Saihu itu adalah profesional.
Memang dia seorang.
Lulusan Buntet, tetapi dia lulusan STAN.
Dia adalah auditor.
Dia pernah bekerja di
Jadi dia adalah profesional.
Wah, saya senang sekali.
Saya kira auditor yang bagus.
Saya kira untuk pemerintahan dia bisa ngecek.
Begitu saya ketemu, orangnya enak.
Saya bilang dalam hati saya, aku suka dia nih.
Alhamdulillah sampai sekarang.
Saya menganggap alhamdulillah.
Pak, saya merasa senang dan nyaman.
Friend, salaman kita dan ke mana-mana kita.
Enak pingpongnya. Saya merasa memang.
Betul-betul dia sudah menjadi wakil saya.
Survei menunjukkan bahwa 11.
Pasangan gubernur dan wakil gubernur.
Yang masih bisa erat sampai selesai.
Bahkan bisa maju kembali.
Selebihnya setelah pelantikan.
Begitu kabinet disusun udah ribut di situ.
Setelah itu berkelahi.
Dan lain sebagainya sampai kita lihat.
Beberapa apa namanya?
Video viral yang cukup memalukan bagaimana.
Wali kota dan bupati.
Serta wakilnya berkelahi secara di depan umum.
Bagaimana itu dijaga?
Hubungan supaya kalau misalnya.
Pada akhirnya Tuhan berkehendak.
Yang memimpin Jawa Barat. Bagaimana kemudian hal itu bisa
Saya jamin tidak akan terjadi. Satu, chemistry saya cocok sama dia.
Yang kedua, saya biasa.
Dan saya nggak pernah konflik. Saya cek Saihu.
Selama di Bekasi dia juga nggak pernah konflik.
Yakin. Yang kedua, kami berdua.
Tidak punya beban dari partai.
Jadi andai kata ada suatu perselisihan.
Beban dari partai itu beban partai misalnya.
PKS harus begini, Gerindra tidak.
Jadi saya dengan Pak Prabowo.
Anda di situ memimpin.
Saya yakin Anda sebagai kesatria yang terpilih.
Berbuat terbaik untuk Jawa Barat.
Jadi dengan Saihu, Saihu juga nggak punya beban dari partai.
Harus ABC. Jadi di sana pokoknya partai sudah.
Mewakafkan kamu untuk memimpin Jawa Barat.
Insya Allah saya yakin.
Saya tidak akan konflik dengan Pak Saihu.
Dan orangnya juga intelektual.
Orangnya tahu diri, pernah jadi wakil.
Dan biasa bekerja di birokrat.
Saya pernah jadi wakil.
Punya wakil dan saya.
Kebetulan dua-duanya muslim.
Dan itu salah satu apa namanya prasyarat masuklah yang nyantri.
Walaupun sebenarnya ini juga menimbulkan.
Apa namanya, pertanyaan lanjutan.
Dan PAN adalah pendukung.
Sandiaga Uno di Jakarta.
Banyak orang yang menganggap.
Kemenangan mereka karena menjual.
Agama dan lain sebagainya.
Dan Jawa Barat akan dijadikan.
Selanjutnya dengan pola yang sama.
Gimana Anda menjawab?
menjadi salah satu
Yang perlu dikembangkan lebih jauh.
Khususnya di Jawa Barat.
Yang di mana objek wisatanya.
Tapi belum ditentukan sebagai destinasi.
Dan sementara kita lihat tadi.
Dan serapan tenaga kerja.
Secara signifikan pariwisata tadi meningkat.
Dibandingkan tiga teratas.
Yang cenderung menurun.
Migas, batu bara, kelapa sawit.
Cenderung terjun bebas.
Itu harapan yang paling besar.
Dan bisa dilakukan oleh Jawa Barat.
Kenapa tidak berkembang pariwisata?
yang diperlukan oleh jawa barat
Hasil survei mengatakan.
Jawa Barat itu isunya ekonomi, Mas.
Empat besar masalahnya itu semua ekonomi.
Dua, daya beli masyarakat.
Dan lapangan pekerjaan.
Jadi kalau Jawa Barat ingin maju.
Saya banyak gagasan terhadap isu ekonomi ini.
Kira-kira. Jangan lupa juga.
Saya akan berbicara.
Yang paling harus mendapatkan perhatian itu kebetulan saya di Komisi.
Bahwa Indonesia itu adalah ranking ketiga.
Dalam hal intoleransi.
Dan kemudian setelah dibuka.
Di Indonesia di mana? Satu di Papua.
Keduanya di Jawa Barat.
Saihu dan Ajat.
Ini kan kebetulan.
Alhamdulillah. Gitu ya. Dan itu salah satu.
Prasyarat masuklah yang nyantri.
Itu karena kebanyakan.
Walaupun sebenarnya ini juga menimbulkan.
Gerindra, PKS, dan PAN.
Adalah pendukung Anies Baswedan.
Banyak orang yang menganggap kemenangan mereka.
Karena menjual agama dan lain sebagainya.
Dan Jawa Barat akan dijadikan.
Lintasan estafet selanjutnya.
Dengan pola yang sama.
Gimana Anda menjawab itu?
Alvito, ini pertanyaan yang sangat baik sekali, saya suka.
Dan ini berkali-kali juga muncul.
Jadi pertama kali.
Jawa Barat sama DKI sangat berlainan.
Landscape politiknya berbeda.
Kontur politiknya Jawa Barat.
Dengan DKI sangat berbeda.
Yang kedua, isunya berbeda.
Satu, Jawa Barat.
Semua yang kandidatnya beragama Islam.
Yang kedua etniknya semua etnik Jawa Barat.
Jadi isu itu tidak akan ada.
Tidak ada isu yang berkembang. Maaf.
Yang bergulir terus menerus.
sampai ada dua ratus dua belas
Nah, itulah yang membuat suasana.
Politik yang ditumpangi oleh.
Nilai-nilai tanda petik tadi.
Keagamaan, termasuk di situ Islam.
Karena ada isu Al-Maidah 51.
Yang kedua, masalah Sandiaga Uno.
Dan lain-lainnya yang diusung oleh Gerindra.
Memang karena itulah rebutan kekuasaan.
Kebetulan ada isu yang seksi masuk di situ.
Suatu perjuangan kepentingan.
Nah, kalau di Jawa Barat, Kang, sama sekali berbeda.
Sama sekali berbeda.
Yang terakhir adalah bahwa orang-orang Jawa Barat.
Sebetulnya dia senang.
Dan di Jawa Barat tidak pernah ada konflik.
Baik itu pilkada gub maupun.
Pilkada bupati sama wali kota.
Saya yakin. Tapi kadang-kadang.
Pemerintah sendiri juga.
Kadang-kadang suka mengandai-andai.
Munculnya PLT gubernur dari kepolisian.
Menganggap bahwa Jawa Barat akan chaos.
Nah, ini juga jangan diandai-andaikan begitu.
Sehingga persepsi masyarakat.
Rasa ketakutan akan muncul.
Ya, mudah-mudahan itu tidak terjadi.
Saya kemarin bersama Kapolda.
Bersama Pangdam dan semua jajaran.
Pimpinan daerah mengatakan.
Bahkan ini satu-satunya.
Pimpinan daerah di Indonesia.
Yang mereka setelah ikrar pendapatan nomor.
Mereka mendatangi semua.
Calon dan mengajak.
Untuk bersama-sama dan tidak ada.
Tidak ada isu-isu yang apalagi berbau.
Mereka betul-betul.
Dalam konteks demokrasi.
Saya menggunakan istilah liberal karena faktanya.
Memang pada akhirnya seperti itu.
Di Indonesia sampai sejauh ini.
Itu akan muncul.
Di tengah-tengah kampanye.
Kampanye hitam, kampanye negatif.
Perang di udara.
Mudah-mudahan tidak ada perang di darat gitu ya.
Itu gimana cara mengantisipasi?
Dan itu akan terjadi.
Cuma persentasenya berapa.
Kalau kecil, bisakah ditekan lagi?
Jangan sampai membesar.
Nah, paslon ini sangat berperan.
Saya dengan Pak Saihu, kalau ada hoax.
Kalau datangnya dari luar.
Kita jangan balas.
Tapi kita pelihara.
Relawan kita, kita pelihara partai kita.
Platform kita, anak-anak kita.
Gerindra, PKS yang semua pendukung.
Relawan segala macam.
Untuk bermain bersih.
Dan jauhkan daripada berita-berita kebohongan.
Dan apalagi fitnah dan kampanye hitam.
Saya kira itu yang bisa kita kerjakan.
Memang melalui mass media sulit untuk dikontrol.
Tetapi tentunya dengan himbauan-himbauan.
Kalau memang sudah keterlaluan.
Mungkin saya akan berbicara.
Andai kata ada orang yang menyudutkan paslon lain.
Kalau dianggap itu dari kubunya.
Saya Sudrajat, saya akan.
Berdiri dan mengatakan.
Dan melarang itu terjadi.
Seberapa mungkin itu bisa terlaksana?
Ini kayak idealnya seperti itu.
Tapi faktanya nggak pernah kita lihat.
Komitmen itu bisa dibangun dan semua pasangan bisa.
Bisa melaksanakan hal itu gitu.
Ya, 2 hari yang lalu kita deklarasi.
Damai, deklarasi tolak.
Deklarasi tolak transaksional.
Politik dan segala macamnya.
Kebetulan yang tidak semuanya hadir.
Hadir kebetulan paslon dari nomor 3.
Yang lengkap, yang lainnya.
Ada wakilnya, ada yang mewakili.
Tapi itu intinya adalah kita.
Mempromosikan demokrasi yang damai.
Nah, demokrasi yang damai ini.
Betul-betul mempromosikan nilai-nilai.
Yang betul-betul dingin, sejuk.
Gembira dan betul-betul benar.
Saya kira ini yang akan kita promosikan.
Jangan berandai-andai untuk jelek, tapi berandai-andai.
Untuk siap baik. Saya kira Kapolda.
Dan TNI yang membantu.
Serta seluruh jajaran.
KPU dan KPUD.
Serta Bawaslu akan.
Bekerja keras.
Sudrajat dan saya sangat peduli dan sangat.
Concern bahwa jangan sampai ini.
Terjadi. Dan kita akan turun.
Ke lapangan mengontrol anak buah kita.
Relawan kita untuk tidak berbuat.
Jadi nolak nih kalau ada pengusaha yang mau.
dan beri dukungan di
Budget kampanye berapa?
Budget kampanye dibatasi.
Bahkan kita nggak sampai. Kita pakai paket hemat.
Apa tuh paket hemat?
Paket hemat misalnya begini.
Kan ada saksi di TPS.
Ada 75.400 saksi.
TPS, satu TPS dua saksi.
Kalau saya misalnya harus ngasih uang makan.
Selama menjadi saksi 600.000 rupiah.
Berarti saya harus.
Menyiapkan 50 miliar lebih.
Tapi dengan paket hemat karena.
Mereka relawan-relawan, mereka tidak usah.
Dibayar, mereka datang tanpa dibayar.
Dan segala macam. Saya kira itu yang bisa kerjakan.
Saksi itu kan masih.
Kebutuhan primer ya.
Itu kebutuhan primer dan itu legal.
Kebutuhan sekunder dan bahkan kebutuhan tersiernya kan. Banyak sekali.
Banyak sekali. Ya tentu.
Yang langsung dibudgetkan oleh tim.
Dan memang kita itu yang saya katakan paket hemat.
Sisanya adalah relawan-relawan.
Yang betul-betul mereka menginginkan.
Pemimpin yang terbaik.
Dia betul-betul memperjuangkan pemimpin yang dia.
Tentu dengan track record dan harapan mereka.
Mereka akan secara sukarela.
Bagaimana dengan komitmen?
Katakanlah begini, saya datang.
Ngasih modal nih. Kalau misalnya kebutuhannya 400, saya.
Akan diterima nggak?
Itu partai yang memutuskan.
Dan ada aturan mainnya di KPU.
Dan tentu itu akan.
Ada suatu pertimbangan pertimbangan tersebut.
Jangan sampai kita melanggar.
Karena ketentuannya adalah 473.
Nggak mungkin memang saya menyerahkan 200.
Miliar secara langsung kasih.
Batasnya tidak akan sebesar itu.
Tapi artinya begini.
Saya nggak yakin ada.
Ekonomi dalam keadaan begini.
Pengusaha itu juga kasihan. Saya mau tanya.
Yang ingin saya ketahui.
Bagaimana kemudian pola.
Kalau misalnya itu disebut.
Timbal balik ya.
Atau yang lebih keras lagi.
Disebut trading gitu ya.
Orang memberikan sesuatu.
Saya akan tolak mentah-mentah.
Jadi banyak orang yang mau nyumbang.
Taruhlah saya dikasih.
Sekarang ini ada 6 juta item.
Yang disiapkan oleh KPUD.
Saya bisa memperbanyak.
Menjadi 1,5 kali.
Berarti dari 6 juta kita bisa kira-kira.
10 sampai 9 juta.
Item.
Itu kan kita perlu uang.
Dan uang itu nggak mungkin cash.
Ya sudah, siapa yang bisa nyumbang?
Yang seperti itu akan terjadi.
Tapi memang ada event-event seperti misalnya.
Kang kumpul di sini, kampanye di sini.
Ketemu Riongan ini.
Mereka mendanai sendiri, saya datang.
Dan itu adalah disebut paket hemat.
Kuncinya adalah satu, saya meyakinkan.
Supportlah pemimpin yang Anda pilih.
Jadi kami tidak bisa memberikan apa-apa.
Kami betul-betul hanya.
Membaktikan diri kita.
Untuk berbakti kepada Jawa Barat.
Dengan visi misi yang kami ada.
Kami miliki, dengan kemampuan yang kami miliki.
Dengan latar belakang kami.
Itu saja yang kita berikan.
Jadi nolak nih kalau ada pengusaha.
Kalau mereka tidak punya kepentingan lain.
Nyukongnya nyukongin seberapa gitu.
Artinya kan Jawa Barat kan seksi.
Itu kan batasnya dari Bekasi, Depok.
Sampai ke Cirebon gitu kan.
Infrastruktur belum tuntas dibangun.
dan lain sebagainya
Secara pribadi, masalah dana yang akan masuk.
Akan diselesaikan oleh partai.
P3, PAN dan semua tim ses.
Ada suatu aturan mainnya.
Jadi semua disalurkan kepada mereka.
Memang ada yang mau berpartisipasi.
Seperti itu. Tetapi kalau seperti
Anda mengatakan 200 miliar nggak mungkin.
Yang kedua adalah.
Tidak ada udang di balik batu.
Tidak punya kepentingan. Semuanya adalah.
Memang hati nurani memang Anda ingin memilih saya.
Tidak ada. Saya tidak ingin berhutang budi.
Jangankan udang putih kepada mereka.
Kepada partai yang mengusung aja.
Saya tidak punya hutang budi, kecuali hutang budi saya.
Adalah memimpin Jawa Barat yang terbaik.
Jadi nggak ada pesan-pesan.
Kalau misalnya menang akan ini akan itu?
Track record ini menjadi kata kunci sih sebenarnya.
Kang Ajat sudah menyampaikan itu dan kita.
Sekali lagi melihat apa yang terjadi.
Beberapa hari belakangan ini.
Bagaimana KPK dengan sangat mudah.
Kepala daerah yang katanya memang.
Kepepet, dananya sudah habis.
Membayar mahar dan lain sebagainya.
Kita perlu khawatir.
Soal Jawa Barat.
Di Jawa Barat ini kan mantan.
Birokratnya atau birokrat yang menjabat.
Kan ada beberapa, ada Kang.
Dan lain sebagainya. Ya.
Ada UU juga gitu.
Tidak akan tersangkut apa apa.
Dan saya yakin orangnya cukup tawadu.
Dan saya sudah cek di Bekasi.
Dia tidak punya kaitan yang betul-betul.
Mengkhawatirkan dalam kasus-kasus.
Saya nggak tahu yang lain.
Baiklah, kita akan.
Lihat bagaimana sepak terjang.
Saihu, Sudrajat Saihu.
Yang disingkat ASIK. ASIK.
Ajat Saihu tuh jadi asik ya.
Ya, jadi nama saya Sudrajat.
Tapi orang Sunda biasanya.
Sudrajat itu selalu panggilnya Ajat gitu.
Filosofi dibalik asik ini apa?
Jadi kita harus bergembira dan Jawa Barat akan menjadi.
Makin maju dan makin asik.
Mudah-mudahan pesannya ditangkap ya oleh publik.
Kang Ajat, makasih. Sukses.
Dan sampai di sini perjumpaan kita di AFD Now.
Malam ini kita akan jumpa lagi.